Dage atau pepes oncom pedas mudah ditemukan di berbagai tempat di Cirebon.
Salah satunya di Pasar Kanoman, tepatnya di pertigaan pojok pecinan Pasar Kanoman.
Tempat ini sudah menjual dage secara turun-temurun sejak 1980-an dan kini dikelola Kohyon generasi ketiga.
Bahan utamanya adalah oncom dan kemangi.
Selain itu ada bawang merah, bawang putih, kencur, dan cabai yang membuat rasa pedasnya menggigit. Itu sih ada di formula sih. Jadi kita tuh punya formula baku yang jadi semuanya kiloan semua. Jadi udah pasti.
Pembeli Dage bukan hanya warga Cirebon.
Mereka yang sudah tinggal di kota lain pun selalu menyempatkan diri untuk sarapan dage jika berkunjung ke Cirebon.
Kebenaran dulu pernah tinggal di Cirebon, terus memang di sini yang paling khasnya.
Jadi semua pepesan tuh paling enak di sini gitu.
Dagingnya rasanya manis gurih, saya paling senang, terus ada pedes-pedesnya dikit sih.
Sehari biasanya habis berapa? Sekali makan habis berapa? 20.
Aroma dage yang wangi sudah membuat perut saya keroncongan.
Ini udah matang semua dagingnya dan saya mau mencicipi daging yang
Menurut orang-orang itu gurih dan enak. Karena ini pertama kali saya coba.
Dan jangan lupa ada kerupuknya, kerupuk khas Cirebon.
Ini berarti saya buka dulu ya kok ya?
Beneran panas.
Penampakannya seperti ini.
Dituang ke kerupuk.
Jangan lupa panas, jadi harus ditiup.